Setelah aksi melemparkan air kencing dan kotoran yang dilakukan seorang wanita kepada tetangganya.
Di Sidoarjo, Jawa Timur viral di media sosial, korban akhirnya melaporkan kejadian tersebut.
Ke pihak kepolisian. Sebenarnya pada 4 Mei lalu korban sudah melaporkannya ke Polsek Sukodono.
Karena tak tahan lagi melihat kelakuan tetangganya. Meski telah dilakukan mediasi hingga membuat surat.
Pernyataan, namun nyatanya sang tetangga masih terus melakukan aksi pelemparan air kencing dan
Kotoran. Ditemui pada Kamis siang, wanita bernama Wiwik tersebut juga mengaku puncak kemarahannya.
Sempat terjadi pada Hari Raya Idul Fitri kemarin. Pelaku kembali melakukan aksi pelemparan kotoran.
Hingga akhirnya korban bersama kerabatnya sempat melabrak ke rumah pelaku. Wiwik menduga pelaku.
Sengaja melakukan aksinya untuk memaksa Wiwik menjual rumahnya kepada pelaku karena sebelumnya.
Rumah tersebut adalah.
Warisan orang tua pelaku yang telah dijual. Itu gimana, Bu? Kok sampai jenengan lapor itu?
Ya, saya nggak Soalnya nggak lapornya. Sudah nggak kuat. Sebetulnya saya itu nggak lapor, cuma kemarin tuh hari raya pertama itu kan saudara saya kan banyak. Nah, parkiran sepeda motor kan sudah nggak ada habis.
Saya parkir di sini, padahal nggak di tempatnya rumah dia. Kok dibuangi semua sama gak apa.
Sebelumnya viral di media sosial seorang emak di Sidoarjo tertangkap kamera pengawas berulang kali.
Menyiram air kencing ke rumah tetangganya. Dikutip dari Detikcom, aksi ini rupanya telah dilakukan.
Sejak tahun 2017. Penyiraman ini terjadi di rumah Wiwik di Desa Jogosatru, Kecamatan Sukodono. Kaur.
Perencanaan Desa Jogosatru, Kecamatan Sukodono, Kusnul mengatakan, sebenarnya keduanya pernah di
Mediasi, namun nyatanya kembali terjadi. Sementara Kanit Reskrim Polsek Sukodono Ibda Adri Trisa.
Songko mengungkapkan, pelaku ingin membuat Wiwik tak betah agar dia bisa memiliki rumah tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.